Aplikasi-aplikasi traveling kalau melihat apa yang harus dikunjungi di Indonesia.
Jember Fashion Carnival ini muncul selalu di antara ya top 20 lah.
Betul, karena memang sudah berstandar internasional ya. Saya aja sampai ketinggalan.
Dan lupa kalau misalnya JFC ini sudah jalan dari tanggal 10 sampai 12 Agustus kemarin.
Tapi yang tidak akan ketinggalan tentu adalah kegagahan dari Paskibraka di 17 Agustus nanti ya, Pra.
Ya, mereka berlatih baris berbaris membuat calon anggota Paskibraka wajib berteman dengan panasnya matahari.
Nah, kini kulit mereka pun terlihat lebih gelap.
Dalam agenda pelatihan tata rias, Capaska Putra Putri tak hanya dibekali keahlian memoles wajah agar tampak lebih segar.
Tatanan rambut mereka pun diubah menjadi model bob atau cepak khas Paskibraka.
Paskibraka mengenal yel-yel.
Ku ambil buluh sebatang, ku jadikan penyamaran.
Kulit putih berubah jadi hitam, pacar lari ketakutan. Tiga dan keempat komite.
Ya, sepekan ditempa fisik dan mental memang membuat wajah muda-mudi ini terlihat lebih gelap.
Pelatihan tata rias dilakoni.
Agenda ini pun berlaku untuk calon anggota Paskibraka Putra.
Meski masih kaku dan malu-malu memainkan jari-jari di wajah.
Ternyata mereka cukup khusyuk menyimak arahan sang tutor.
Seperti Niko, calon anggota Paskibraka asal Papua Barat.
Urusan rambut harus ikhlas dipangkas sesuai pakem Paskibraka.
Untuk putri, 5 jari dari bahu, 3 ruas jari dari pangkal leher.
Tidak semua jenis rambut mudah ditata untuk model rambut standar internasional ini.
Apalagi jenis rambut spesifik milik Fanny Capaska asal Papua.
Ngomong-ngomong, udah berapa kali nih di rebonding? Apa ini pertama kali nih?
Ya, ini yang pertama.
Gimana rasanya, Fani?
Gugup sih, tapi gak terlalu lah.
Tapi pernah.
Potong sependek ini nggak untuk sehari-hari?
Problem nggak kalau di rambut apa gitu?
Tapi dengan gaya begini kamu suka overall atau menurut kamu kependekan atau gimana?
Suka ya? Harus suka kan?
Ya harus suka, mau gimana lagi. Maje.
Super cepat, biasa disebut model.
Kepala sih lebih enak gini ya.
Mungkin lebih dingin untuk berpikir.
Mungkin lebih enak nanti pada saat di barisan.
Inilah dia tampilan baru para calon anggota Paskibraka.